Yang penting lo tuh udah mimpiin gue.
Dan itu buktinya.
Hampir setiap hari lu tuh mikirin gue terus.
Makanya sampai kebawa mimpi kan?
Rese banget sih.
Gue tuh takut aja lo kenapa-napa.
Itu si Reva.
Gue yakin banget.
Dari tadi sampai detik ini pasti dia telepon sama Boy.
Ah, gombal apa aku.
Ih, sedih banget ya.
Gak nyangka bentar lagi bakal pisah sama Bebek Yan Yan.
Emang deh kamu Bebep.
Kamu memberikan sehari-hari yang sangat indah.
Aduh, Neng, ngapain?

Sih bawa-bawa tas-tas dia gitu?
Banyak banget lagi.
Buta, Pak, namanya koper.
Ya pokoknya gitu, kenapa, ngapain?
Eh, lupa ya?
Besok kan kita mau pindah ke Jogja.
Kita beneran jadi pindah.
Ya elah, Meli.
Mama ini udah pusing.
Oh, benar.
Terus gara-gara kamu.
Udah dilarang-larang masih terus pacaran sama si anak dodol itu.
Aduh, ini itu jalan satu-satunya udah paling bener, paling aman.
Kamu itu dipisahin dari dia.
Tapi kamu jangan takut.
Di sana itu udah pasti kamu dapat pacar yang lebih ganteng.
Yang pasti lebih kinclong.
Matre banget sih.
Elah, hari gini mah mesti kayak gitu.
Udah cepetan daripada kamu tuntang lantung kayak gini mikirin yang enggak-enggak.
Masukin baju deh nih ke koper.
Gak mau, Mama aja yang beresin sendiri.
Masukin sendiri bajunya. Meli nggak mau pindah.
Ya elah, Neng, udah jangan banyak bertingkah.
Wah, tahu gitu ah. Nih, tilepin. Tilepin, tilepin. Ya, terima nih. Operannya terima dong, Neng. Ya.
Assalamualaikum, Budi. Waalaikumsalam, Bolot. By the way, gimana keadaan lo? Baik-baik aja kan? Udah gak pegel?
Pegel lagi? Ya, udah agak enak.
Gue sekarang udah enakan. Bidadari? Biirah ya maksudnya? Lah, bukan Biirah kali. Maksud gue.
Gue tuh masih kepikiran soal yang bodyguard itu loh.
Lo tau gak sih, bodyguard yang papi sewain buat gue itu.
Itu tuh persis banget, mirip banget sama bodyguard yang ada di mimpi gue.
Dari bodinya gedenya sama.
Bentuk mukanya juga sama itu.
Gue tuh jadi khawatir tau gak sih?
Kok lo malah ketawa sih?
Gue tuh ngomong serius loh. Takutnya mimpi gue tuh jadi kenyataan gimana?
Rev, jujur ya, gue tuh seneng banget sampai dimimpiin sama lo.
Apaan sih lo? Tapi mimpinya tuh jelek loh, sumpah.
Kok lo malah senang sih? Aneh banget.
Lah, gak masalah kali mau mimpi jelek kek.
Mimpi apa kek?
Yang penting lo tuh udah mimpiin gue.
Dan itu buktinya hampir setiap hari lu tuh mikirin gue terus.
Makanya sampai kebawa mimpi kan?
GR. Rese banget sih.
Gue tuh takut aja lo kenapa-napa.
Eh, lo nya malah kegeeran.
Itu si Reva. Gue yakin banget dari tadi sampai detik ini pasti dia teleponan sama Boy.
Ah, gombal apa?
Dasar anak.
ah mas mas mas
Kenapa sayang? Reva, aku denger Reva lagi telepon-teleponan sama Boy.
Kok malah mereka telepon-teleponan ya, Mas?
Bukannya tadi kan kita udah ngelarang.
Mesra banget, Mas. Kayaknya Mas harus tegur deh, Mas.
Ini keterlaluan, nggak bisa dikasih tahu tuh anak.
Tunggu, tunggu, tunggu, mas, mas, mas, mas.
Enggak, maksud aku gak manas-manasin Mas loh.
Mas jangan terlalu marah-marah sama dia, ntar takutnya kabur lagi, Mas.
Saya marah-marah.
Iya, Pak. Makasih ya Bapak, Bapak udah baik banget sama aku.
Tadi emang aku tuh sempet agak-agak nggak ngerti sih, Pak.
Tapi sekarang Papa udah jelasin, jadi udah ngerti banget.
Makasih ya Pak sekali lagi.
Kok manggil bapak ya?
Pi, kenapa?
Kamu tadi telepon kok manggil bapak? Lagi telepon sama siapa?
Oh, tadi tuh aku habis teleponan sama guru matematika aku, Pi.
Soalnya kan tadi aku sempet agak nggak dengerin di kelas, jadi agak-agak lupa gitu pelajarannya.
Emangnya kenapa, Pi?
Enggak apa-apa.
Gimana tadi Mas gak marah-marah kan sama Reva? Aku khawatir deh.
Nggak marah kan, Mas?
Jadi jawaban Reva apa, Mas?
Ya memang nggak apa-apa.
Dia lagi ngobrol sama guru matematikanya.
Enggak kok, Mas, tadi aku denger sendiri dia lagi ngobrol sama Boy.
Iya ya sayang. Mas itu dengar pembicaraan Reva sebelum Mas tegur dia.
Hah? Iya mas, tapi tadi aku itu.
It's okay, it's okay. Jadi lebih baik kamu gak perlu cemas ya.
Jangan terlalu parno lah gitu, fobia.
Oke, tadi mungkin aku terlalu fobia dan parno banget ya sama Reva.
Aku jadi ketakutan Rafa bandel lagi ya, Mas.
Sekarang kamu istirahat ya. Yuk.
Istirahat dulu. Mungkin lebih baik. Ya.
Eh, Boy, gue berhasil loh.
Iya dong, gue gitu loh, hebat kan?
Gue bilang aja gue lagi teleponan sama bapak guru.
Tapi untung banget loh, tadi tuh gue ngeliat dia tuh lagi depan kamar gue.
Terus ngoceh-ngoceh gak jelas. Gue yakin banget pasti Mahmud.
Makanya tadi gue minta tutup dulu teleponnya bentar.
Gue mau ngerjain dia.
Ya ampun, Reva.
Lu tuh emang pinter ya.
Ya udah Rev, sampai ketemu ya besok di sekolah.
Eh, Rev, gimana kalau kita ke sekolah bareng aja naik angkot?
Sebenarnya sih gue pengen, Boy.
Tapi kayaknya nggak bisa dulu deh.
Soalnya pasti besok tuh bodyguard bokap gue datang lagi.
Dan gue gak mau lo ribut lagi sama dia.
Bikin gue gak tenang aja.
Oh, ya udah gak apa-apa.
Daripada ntar lu mimpiin gue lagi.
Ih, bleh, ogah.
Rev, padahal tuh sebenarnya gue pengen nembak lo di angkot.
Gak asik banget deh.
Kalau mau nembak mah.
Sekarang aja tahu.
Wah, gentle banget gue nembak lewat telepon.
Gue gak mau.
Gue pengen ngeliat reaksi lo aja pas gue tembak.
Udah ah, rese godain gue mulu.
Yaudah, selamat tidur ya, Reva.
Eh, jangan lupa mimpin gue lagi ya.
Tapi jangan yang jelek, yang agak bagusan dikit.
Oke, bye. Bye.